Saya kira teman-teman semuanya tadi sudah melihat melalui layar monitor, mungkin ada yang dari dalam.
Dan kami sudah menyampaikan apa yang harus kami sampaikan.
Intinya kami ingin demokrasi ini diselamatkan.
Kami mengingatkan kepada seluruh warga negara bahwa agenda reformasi tidak boleh dikangkangi.
Koridor konstitusi, termasuk seluruh proses yang ada, dan kami berharap betul inilah benteng terakhir untuk memperbaiki semuanya itu.
Dan tentu saja kami akan menyerahkan sepenuhnya kepada Hakim Konstitusi.
Saudara, kalau dari apa yang disampaikan tadi, permohonan, sebenarnya masalahnya simpel, Pak.
Pertama, Mahkamah Konstitusi itu pernah berjaya, dihargai orang karena bisa membangun demokrasi yang hampir tenggelam.
Bisa menyelesaikan kecurangan-kecurangan di dalam pemilu.
Sehingga menjadi tempat ujian.
Bukan hanya dari dunia ilmu pengetahuan, tetapi juga dari.
Praktisi-praktisi hukum dan pengadilan dari berbagai negara.
Oleh sebab itu masalahnya simpel yang kedua.
Mahkamah Konstitusi sekarang ini berani apa enggak?
Mau apa tidak mengembalikan marwah?
Marwah Mahkamah Konstitusi dengan menjaga demokrasi dan konstitusi kita.
Karena sungguh bahaya masa depan bangsa ini kalau kemudian timbul persepsi.
Yang bisa memenangkan pemilu itu hanya orang yang punya kekuasaan.
Yang berkolaborasi dengan orang yang punya uang.
Mundur peradaban kita kalau Mahkamah Konstitusi tidak mau meraih kembali kejayaannya.
Itu aja kalau saya, materinya tadi udah jelas.
Sebetulnya apa yang dikatakan oleh Pak Ganjar dan Pak Mahfud sudah sangat jelas.
Tadi ketika masuk ke gedung ini, ada seorang wartawan yang menanyakan pada saya.
Mengapa melakukan permohonan PHPU padahal perolehan suaranya begitu jomplang?
Tapi Pak Mahfud dan Pak Ganjar sudah mengatakan ini bukan soal kalah menang.
Ini persoalan demokrasi, bagaimana kita menyelamatkan demokrasi, bagaimana kita menyelamatkan republik.
Satu suara pun itu harus dihormati.
Rakyat itu adalah kunci buat semua proses pemilu dan pilpres.
Kita tidak boleh menafikan bahwa banyak suara-suara yang dikorbankan.
Banyak suara-suara yang tidak ya mendapat kesempatan untuk dihitung.
Atau banyak juga suara yang digelembungkan.
Semua ini mesti dibereskan dan Mahkamah Konstitusi adalah penjaga konstitusi.
Yang mesti mengamankan konstitusi sekaligus mengamankan demokrasi.
Masa depan kita tergantung pada kearifan dan kebijaksanaan.
Dan sikap negarawan dari Mahkamah Konstitusi.
Kita sebagai negara demokrasi ketiga terbesar di dunia.
Tidak boleh mundur ke belakang. Kalau bisa kita menjadi negara nomor satu di dunia.
Inilah mimpi kami sebagai anak bangsa, mimpi kita semua.
Mudah-mudahan Mahkamah Konstitusi menjadi juru selamat kita.
Sampaikan secara tegas bahwa pemilu harus diulang dan nomor 2 harus didiskualifikasi. Ini alasan-alasannya bisa diklarifikasi.
Alasannya sudah kami kemukakan dengan cukup jelas tadi ya.
Jadi bukan pemilu diulang, tapi pemungutan suara ulang di seluruh TPS di Indonesia.
Kami tadi mendalilkan antara lain, tapi saudara bisa baca di permohonan PHPU.
Yang bisa diunggah ya, dan juga bisa melihat semua rekaman.
Kita ini kan melihat ya pelanggaran TSM yang sangat terstruktur, sistematik, dan masif.
Dimulai dengan apa? Dimulai dengan nepotisme.
Nepotisme yang melahirkan abuse of power.
Nah, ramifikasi atau turunan dari nepotisme dan abuse of power itu adalah
Intervensi kekuasaan, penyalahgunaan bansos.
Kriminalisasi pejabat yang tidak ya, mengikuti perintah dari kekuasaan, dan banyak lagi.
Kita melihat baliho diturunkan, ya. Kita melihat Pak Ganjar, Pak Mahfud.
Tidak bisa tampil dalam acara-acara tertentu.
Kita melihat algoritma kekuasaan yang menggiring pemilih untuk ke TPS.
Tapi tidak punya kebebasan untuk memilih. Ini absurd, sangat absurd untuk mendengar ini.
Algoritma kekuasaan kemudian masuk ke algoritma IT.
Yang melakukan penggelembungan suara.
Dan itu tidak bisa dideteksi karena KPU tidak transparan dan akuntabel dalam hal ini.
Nah, mungkin itu sedikit saja jawabannya.
Nanti kita bisa lihat kembali secara lebih detail dalam proses pembuktian.